Kita awali berita dari Sampang.
Hujan deras yang mengguyur wilayah utara.
Kabupaten Sampang sehari semalam.
Membuat kota Sampang kembali terendam banjir.
Sedikitnya 4 desa dan 2 kelurahan.
Terendam banjir setinggi 1 meter.
Banjir akibat luapan Kali Kemuning.
Mulai meluas hingga ke dalam kota Sampang.
Dengan ketinggian air rata-rata 1 meter.
Warga kota terpaksa mengungsi ke rumah saudara.
Maupun tetangga yang tidak terkena banjir.
Warga memperkirakan banjir akan terus meluas.
Hingga ke kota Sampang dan akan menutup akses.
Jalur Kota Sampang menuju Kota Pamekasan.
Hal ini membuat beberapa warga yang berada di titik banjir.
Langsung mengamankan barang berharga mereka.
Berdasarkan data dari BPBD Kabupaten Sampang.
Sedikitnya ada dua kelurahan dan lima desa yang terendam banjir.
Beberapa desa di antaranya adalah Desa Kemuning,
Tamunggung, Pasean, kemudian Gunung Madah.
Panggung dan Kelurahan Gunung Dal.
Serta Dalpenang.
Badan Penanggulangan Bencana hingga kini mempersiapkan posko pengungsian.
Namun BPBD baru menyiapkan 3 titik dapur umum.
Untuk mengantisipasi korban banjir yang tidak bisa memasak.
Kamaludin Harun, Sampang.